Tidak hanya wartawan atau pekerja media, berikutnya ada tenaga kesehatan yang terpapar COVID-19.
Manajemen RSUD Kalideres Jakarta Barat sementara menghentikan pelayanan poliklinik umum sejak tanggal 7 Juli hingga 13 Juli 2020.
Hal ini setelah dilakukan tes swab dan 8 karyawan rumah sakit positif terpapar COVID-19.
Sejak ditunjuk sebagai rumah sakit jejaring COVID-19 RSUD yang berada di Kelurahan Pegadungan,
Kecamatan Kalideres, Jakarta Barat ini fokus pada penanganan COVID-19.
Menghadapi fase kenormalan baru, manajemen rumah sakit melakukan rapid test massal dan melakukan swab test.
Kepada 272 pegawai yang ada termasuk petugas medis dan non-medis.
Hasilnya diketahui ada sekitar 8 orang petugas umum seperti staf administrasi, kasir, supir, dan security positif terpapar COVID-19.
Guna memutus rantai penularan lebih lanjut, pihak RSUD melakukan sterilisasi.
Seluruh ruangan dan meniadakan sebagian kegiatan poliklinik hingga dari tanggal 7 Juli hingga 13 Juli 2020.
RSUD Kalideres di Jakarta Barat harus ditutup selama sepekan karena sejumlah pekerjanya terpapar COVID-19.
Dan hari ini tepat hari ke-7 RSUD Kalideres ditutup, bagaimana suasana di sana?
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Arman Helmi.
Arman, ini suku Dinas Kesehatan Jakarta Barat menyatakan bahwa RSUD tetap melayani pasien dengan kondisi darurat di IGD.
Bagaimana pelayanan di sana?
Ya, Dea, untuk alur daripada pasien yang dilayani di bagian IGD atau bagian emergency ini.
Sudah diatur sedemikian rupa oleh manajemen pihak RSUD Kalideres sendiri.
Tadi saya berbincang dengan Direktur RSUD Kalideres.
Dr. Balan Rangkuti di Dinas Kesehatan Provinsi DKI Jakarta.
Saat ini memang pihak manajemen rumah sakit tengah mempersiapkan diri untuk dibukanya kembali atau beroperasinya kembali RSUD Kalideres besok 14 Juli 2020.
Setelah mereka 4 hari sampai dengan 7 hari melakukan sterilisasi atau melakukan kegiatan pembersihan dry mist di setiap ruangan peruangan yang ada.
Sehingga masyarakat juga nantinya.
Pada saat rumah sakit ini atau RSUD ini dia dibuka untuk umum.
Sudah tidak lagi merasa khawatir ataupun juga takut untuk datang melakukan kontrol kesehatan atau berobat baru di RSUD Kalideres.
Mereka ingin menghapus stigma bahwa sejauh ini rumah sakit itu dikenal sebagai sarangnya penyakit, bibitnya penyakit.
Jadi sama sekali dibuat sedemikian rupa, dibuat sehigienis mungkin, senyaman mungkin.
Agar supaya masyarakat yang datang untuk memeriksakan kesehatannya itu.
Nanti besok mulai 14 Juli sudah tidak lagi meragukan.
Jadi kita lihat ke belakang pada saat dilakukan rapid test massal itu, Dea.
Karyawan semua dilakukan rapid test massal dan ditemukan kurang lebih ada 37 orang di antaranya yang menunjukkan reaktif.
Dari 37 karyawan ini memang sebagian besar adalah petugas umum.
Dengan kata lain mereka adalah bukan petugas medis.
Dalam hal ini bukan dokter.
Dan juga bukan perawat.
Mereka tidak berkaitan dan tidak bersentuhan langsung dengan pasien seperti itu.
Ada satu orang petugas di bagian humas rumah sakit menunjukkan gejala-gejala ke arah COVID-19 seperti demam, batuk, dan juga sesak napas.
Sehingga dari rapid test itu dilanjutkan kemudian dengan hasil swab.
Dan diperiksa oleh dokter spesialis penyakit dalam.
Dan ternyata dari hasil swab tersebut yang pertama dia menunjukkan reaktif, kemudian dilakukan atau dilanjutkan dengan swab.
Yang kedua tetap juga positif sehingga yang bersangkutan atau petugas umum dari bagian humas ini langsung dirawat di RSUD Kalideres.
Akhirnya juga pemeriksaan atau kontak tracing ini juga tetap dilakukan.
Untuk mengetahui dengan siapa saja petugas umum dari bagian humas ini selama ini berinteraksi atau berkomunikasi di bagian RSUD Kalideres.
Dan ditemukan ada kurang lebih 8 orang yang positif.
Nah, dari 37 orang yang saya sebutkan tadi,
Orang di antaranya sama sekali sudah dirumahkan.
Ini menurut keterangan dari Direktur RSUD Kalideres.
Sudah dirumahkan 12 orang tersebut dan tidak diperkenankan sementara waktu untuk bekerja di RSUD Kalideres.
Dan sisanya itu sudah menunjukkan hasil swab yang kedua sudah dinyatakan negatif dan sudah diperkenankan untuk beraktivitas.
Kalau berbicara kondisi saat ini di RSUD Kalideres, terlihat di belakang saya saat ini tidak ada masyarakat yang datang untuk berobat di poliklinik.
Nah, di dalam memang ada kegiatan rawat inap khusus untuk pasien COVID-19.
Sementara kegiatan di luar daripada itu dialihkan di beberapa rumah sakit terdekat di wilayah Kalideres.
Seperti misalnya Rumah Sakit Hermina, Rumah Sakit Mitra Keluarga, Rumah Sakit Cengkareng, dan juga beberapa puskesmas yang juga berhubungan langsung ataupun juga sering merujuk pasien di sini seperti itu.
Sehingga Direktur RSUD Kalideres mengatakan bahwa mereka juga bersurat kepada
BPJS kepada puskesmas-puskesmas supaya tidak merujuk pasien dari puskesmas untuk berobat ke poliklinik.
Jadi sementara waktu untuk berobat atau kontrol atau berobat baru di poliklinik itu sudah ditunjuk beberapa rumah sakit yang bekerja sama dengan RSUD Kalideres sampai dengan besok hari dibuka kembali seperti itu.
Jadi memang sejauh ini tidak ada aktivitas berobat baik kontrol, baik berobat baru di poliklinik.
Hanyalah mereka melayani pasien rawat inap COVID-19.
Dan juga tetap ada.
Mereka menerima di bagian gawat darurat, di emergency.
Tapi setelah pasien tersebut distabilkan akan langsung segera dirujuk di rumah sakit-rumah sakit yang telah ditunjuk itu.
Arman, kalau dari investigasi manajemen rumah sakit, kejadian atau kebiasaan apa sih yang menjadi celah sehingga ini staf administrasi bahkan ada security yang terpapar COVID-19?
Betul, Dea, ini menarik sekali.
Tadi saya tanya kepada Direktur Rumah Sakit, ke Dr. Balan Rangkuti.
Satu orang yang pertama kali ditemukan positif dari petugas umum tersebut.
Apakah memang dia ada kontak langsung dengan pasien yang dirawat di rumah sakit ini?
Tetapi menurut keterangan daripada direktur rumah sakit, dia sama sekali tidak ada kontak langsung dengan pasien.
Karena sudah jelas bagian RSUD, manajemen RSUD sudah membuat pemisahan alur.
Alur untuk pasien COVID ada alur sendiri.
Alur untuk pasien non-COVID juga perimeternya juga sudah ada.
Sehingga yang menjadi penyebab kenapa ada pasien atau ada petugas.
Maksud kami yang dinyatakan reaktif positif adalah disebabkan karena mereka tidak disiplin.
Sudah ditelusuri dan diinvestigasi, mereka tidak disiplin menerapkan 3M.
Seperti menggunakan masker ke mana-mana, menjaga jarak, physical distancing, dan juga tidak disiplin mencuci tangan.
Itu kesimpulan daripada Direktur Rumah Sakit Kalideres, Dea.
Baik, terima kasih.
Laporan langsungnya tadi ada Arman Helmi di Kalideres di Jakarta Barat.